Coba tebak saya ada di mana?
Ya, ini adalah Spice Bazaar atau pasar rempah tertua di Istanbul.
Tapi sebelum kita mencari tahu ribuan rempah yang ditawarkan di sini,
Kita jalan-jalan dulu yuk.
Jika Anda tak menyukai keramaian,
Maka Istiqlal Street bukanlah tempat yang tepat.
Karena di sini Anda akan menemukan sekitar 3 juta orang lalu lalang di jantung kota Istanbul ini.
Terletak di distrik Beyoglu,
Jalan Istiqlal yang berarti kemerdekaan.
Diwarnai bangunan-bangunan lama bergaya arsitektur khas Ottoman.
Dahulu, jalan sepanjang 1,5 km itu merupakan pusat seni dan budaya.
Seiring berjalan waktu menjelma menjadi pusat perbelanjaan.
Pusat kuliner seperti Batu Lava, Turkish Delights, hingga Doner Kebab.
Keberadaan trem tradisional Turki berwarna merah yang sudah beroperasi sejak 18
Semakin menyedot perhatian turis.
Selain mobil polisi dan pemerintahan,
Hanya tram tradisional ini yang boleh melintas.
Nah, sekarang kita ke Spice Bazaar ya.
Dari Istiqlal Street, saya menaiki metro bawah tanah yang menghubungkan kota modern dan kota bersejarah.
Melintasi terowongan tertua kedua di dunia.
Terlihat keindahan Selat Bosphorus yang memisahkan Turki bagian Eropa dan Turki bagian Asia.
Sampailah saya di Pasar Rempah Istanbul yang terletak di kawasan Eminonu.
Warga lokal menyebut Spice Bazaar sebagai Misir Carsisi, yang berarti pasar Mesir.
Berdiri sejak 1664, dahulunya rempah-rempah di sini didatangkan dari Mesir.
Aroma khas pun menyebar dari kios-kios rempah.
Ada sekitar 90 toko rempah di sini.
Umumnya rempah yang dijual sudah dalam keadaan kering.
Warna-warni rempah tampak mengintip dari balik tembok tua, begitu menggoda panca indera.
Hiruk pikuk suara dengungan tawar-menawar penjual dan pembeli menyuguhkan atmosfer yang begitu hidup.
Tatar, penjual rempah di Spice Bazaar, menyambut kedatangan saya.
Welcome, how are you? Let's
Starting like spices. Oh, is it?
Tampak sudah begitu terbiasa.
Ia sangat mantap menjelaskan setiap jenis rempah yang ia jajakan.
Spices for chicken. It's make your just.
Oven chicken barbecue.
Chicken. How do you make?
This. You just for a couple of you.
Put them for outside for chicken.
Little bit oil.
With the combination make for oven.
It's like nice for
Nice for chicken.
Jangan ragu untuk mencicipi rempah yang ditawarkan.
Strong and very spicy.
Because the wine, you can drink it.
Simple test is very strong.
Combination meat, it's not problem.
Stronger. Take it more. This is for the green salad. Good for marinade.
Big mix combination oregano.
Usai mendapat penjelasan tentang rempah makanan,
Tatar mengajak saya mengenal ragam rempah untuk diolah menjadi minuman.
It's a tea. I had it, yeah, many times tea from there.
Ragam teh yang dijual punya
Khasiat berbeda-beda.
Energy tea.

ini untuk energi
Oo.
You can retire, make it for sport it's well.
Nice for

Zaman.
Orange.
Called curcuma.
Po.

In many clinical
Wow.
Energy.
All right, I'll do

The water.
Not boiled.
5 minutes and take out the filter teapot. You see this? Teapot. You just put
Tipo.
jika anda menunggu lima menit
If you wait 5 minutes and take out the filter, it's ready for drink.
Teh yang saya cicipi ini
Selain rempah, Spice Bazaar juga
Batik, biji-bijian, dan
Lantaran tempat ini sudah menjadi kawasan turis.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Istanbul, Turki.